Seorang ayah ditangkap karena mencabuli anak kandungnya yang berusia 15 tahun di Bandung.
Perkosaan itu dilakukan karena pelaku tak kuat menahan hasrat seksualnya sejak ditinggal istrinya setahun lalu.
Sementara itu di Cimahi, sopir angkot ditangkap karena kedapatan memperkosa penumpangnya sendiri.
Bersama informasi lainnya, berikut Kilas Kriminal.
Dalam rekaman CCTV terlihat seorang pria beraksi mencuri sepeda motor di sebuah Masjid Al-Ansor.
Di Komplek Perumahan Bumi Satria Kencana, Jalan Arjuna, Kayuringin Jaya, Bekasi Selatan.
Pelaku merusak kunci kendaraan dan kemudian membawa pergi kendaraan saat jamaah menjalankan sholat zuhur berjamaah.
Pelaku tak sendirian, ia dibantu seorang rekan yang mengawasi situasi di luar masjid.
Pencurian ini sudah 4 kali terjadi di

perampokan dilakukan dengan cara menyamar

Bermotor. Perampokan dilakukan.

Dan menyasar pemilik motor yang masih muda.
Mereka kemudian meminta kelengkapan surat-surat dan mengatakan motor itu sebagai hasil curian.
Jika korban tak memberikan sepeda motor, pelaku kemudian melukai korbannya.
Aksi kejahatan itu akhirnya terbongkar setelah korban berteriak meminta tolong hingga akhirnya pelaku ditangkap warga.
RH, seorang supir angkot jurusan Cijerah Cimahi, ditangkap Satuan Reserse Kriminal Polres Cimahi karena memperkosa seorang gadis di bawah umur yang merupakan penumpangnya.
Perkosaan itu terjadi saat korban menaiki angkot pelaku.
Namun di tengah jalan pelaku menghentikan mobil dan memaksa korban di bawah umur untuk berhubungan intim.
Korban sempat melawan namun tak berdaya karena diancam pelaku.
Untunglah aksi ini dihentikan oleh polisi Jalan Raya Polres Cimahi yang curiga dengan angkot yang berhenti di jalan.
Tol. TDW, pria berumur 56 tahun, ditangkap Polrestabes Bandung karena mencabuli anak kandungnya sendiri yang berumur 15 tahun.
Dengan alasan meminta sang anak untuk membantunya bekerja, TDW mencegah putrinya bersekolah.
Saat rumah kos mereka sepi itulah pelaku mencabuli anak kandungnya.
Pencabulan itu berlangsung lebih dari 3 kali di waktu yang berbeda.
Namun akhirnya aksi itu ketahuan. Pelaku pun dilaporkan ibu kos ke polisi.
Pelaku mengaku tak
Tahan mencabuli korban setelah ditinggal istrinya meninggal setahun lalu.
Tim Liputan Transmedia.